Sejumlah gelandangan di Kota Cirebon meronta saat dirazia petugas gabungan polisi dan Satpol PP.
Razia digelar karena gelandangan yang berkeliaran di sejumlah sudut kota kerap dianggap mengganggu kenyamanan warga.
Petugas kepolisian dan Satpol PP Kota Cirebon sempat kesulitan saat membujuk seorang gelandangan yang sedang berkeliaran di persimpangan Perumnas Kota Cirebon untuk diamankan.
Banyaknya petugas yang bekerja sama membuat gelandangan ini tak berkutik hingga akhirnya berhasil digiring masuk ke mobil Satpol PP.
Razia gelandangan digelar di sejumlah titik di Kota Cirebon.
Para gelandangan yang berkeliaran kerap dianggap mengganggu kenyamanan warga.
Kita amankan sekarang sekitar 12 orang yang diduga mengalami gangguan jiwa yang berkeliaran di jalan.
Tentunya kita dalam hal ini bergabung dengan Satpol PP.
Kemudian Dinas Sosial dan Dinas Kesehatan Kota Cirebon, dan dari Rumah Sakit Gunung Jati untuk penanganan selanjutnya. 12.
Gelandangan diamankan dalam razia yang digelar Rabu sore kemarin.
Beberapa di antaranya bahkan diduga menderita gangguan jiwa.
Para gelandangan lalu diserahkan ke Dinas Sosial untuk ditangani lebih lanjut, di antaranya akan diberikan terapi.
Jerry Komara, Cirebon.